Mungkin juga penduduk desa Ciregomas, Kanjeng Tumenggung.
Karena kami melihat mereka juga ikut membantu Tarja yang digigit oleh makhluk aneh itu.
Sekarang gimana keadaannya?
Selamat, Kanjeng Tumenggung.
Sekarang dalam perawatan Ki Juru Jampi.
Orang pintar dari Dusun Kembaran.
Siapkan prajurit, pergilah ke Selawi.
Cari makhluk yang membuat onar dusun Trayeman itu.
Gatalnya tidak akan menghilang.
Kecuali kalau Kiwarok meminum penawarnya.
Berikan, berikan obat penawar itu padaku. Huh, tak iu ya.
Kecuali Ki Warok mau menyerahkan kain ambang kumambang dengan racun penawar itu.
Biar aku mati kegatalan.
Tidak akan kuberi kepada kalian.
Ya sudah kalau begitu.
Kiwaro akan mati kegatelan.
Ampun anak kecil.
Ampun monyet kecil.
Baiklah kalau begitu.
Kamu harus tunjukkan.
Di mana kain sakti ambang kembang.
Di sela-sela batu.
Beri obat penawar racun itu.
Maaf Ki, sebenarnya.
Obat penawarnya tidak ada.
Jangan marah dulu, Ki.
Meskipun racun penawar itu tidak ada.
Tapi pengaruh racun itu akan hilang.
Setelah matahari terbenam.
Selamat tinggal, Ki.
Makhluk apa itu?
Kami tidak tahu, Kanjeng.
Karena sebelumnya belum pernah ada makhluk seperti itu.
Berapa orang yang telah melihatnya?
Penduduk desa Trayeman.
Banyak yang melihatnya.
Mungkin juga penduduk desa Ciregomas.
Karena kami melihat.
Mereka juga ikut membantu Tarja.
Yang digigit oleh makhluk aneh itu.
Sekarang gimana keadaannya?
Selamat, Kanjeng Tumenggung.
Sekarang dalam perawatan Ki Juru Jampi, orang pintar dari Dusun Kembaran.
Siapkan prajurit, pergilah ke Selawi.
Cari makhluk yang membuat onar dusun Trayeman itu.
Lindu Aji sayangku.
Kamu pikir aku akan terus terpengaruhi dengan ilmu gendam?
Katanya kamu akan memberikan obat penawar racun untuk Pitaloka.
Kenapa kamu selalu memikirkan Pitaloka?
Tidak pernahkah sekali-kali kamu memikirkan aku?
Aku akan membunuhmu.
Jika kau mengulur-ngulur waktu terus.
Ayo bunuh aku, Lindu Aji.
Aku malah akan senang jika dibunuh oleh pria yang aku cintai.
Perlahan-lahan mati karena jantungnya akan hancur.
Cepat bunuh aku.
Jangan macam-macam kau, Lindu Aji.
Kurung mereka berdua.
Kamu harus sembuh, Bakawula.
Aku bisa sembuh, tapi harus.
Sudah aku siapkan.
Wari dan Kina.
Apa tidak ada yang lain?
Mereka sudah banyak membantu kita.
Mereka memang sudah banyak membantu kita.
Tapi mereka membahayakan kita sekarang.
Mereka sudah tahu rahasia kamu.

Mau.
Wahai Dewi Kala, penguasa kegelapan.
Penguasa Marakayangan.
Terimalah persembahan dua penghancurku ini.
Terima kasih, Dewi Kala.
Terima kasih. Kau telah menerima dua persembahan terakhirku dengan baik.
Apalagi persyaratanku untuk menguasai ilmu ajian setan jangki.
Dewi Kala! Dewi Kala!
Kenapa tidak memberikan jawaban?
Apa persembahanku masih kurang?
Bodohnya aku.
Kenapa aku tidak bertanya sampai tuntas pada Kakang Julang Gerawa?
Untuk memenuhi ilmu setan jangki, apalagi persyaratannya?
Aku harus bertemu dengan.
terima kasih dewi kala
Hah?
terima kasih dewi kala
terima kasih dewi kala
Tidak ada bosan-bosannya kamu menggangguku.
Maafkan aku, Kakang.
Aku sudah mengorbankan 10 pengantin seperti yang kau katakan, Kakang.
Lantas apa lagi yang harus aku lakukan untuk menguasai ilmu setan jangki?
Kamu selalu bilang penguasa ratu kegelapan.
Tapi untuk menyempurnakan ajian setan janggi saja.
Kamu masih harus bertanya.
Jangan mengejekku, Kang.
Kamu sudah bosan.
jangan mengejekku kakak
kamu sudah besar hidup
Tenang, Lampir, tenang.
Kau tidak perlu Semara itu padaku.
Untuk menyempurnakan ajian setan janggi yang sempurna.
Selain mempersembahkan 10

Kamu juga harus bersemedi.
Bersemedi di saat bulan purnama.
Semedi di saat bulan purnama.
Kamu tidak boleh melakukannya di daratan.
Ataupun di lautan.
Tidak boleh di daratan dan di lautan.
Kamu harus melakukan semedi.
Dalam keadaan mengambang di udara.
Ah, mengambang di udara.
Itu hal yang mudah.
Aku.
Wah, paman, paman.
Sampai jumpa.